Yang juga ramai diperbincangkan di media sosial dan dunia maya ini soal aturan Perpu Ormas.
Penerbitan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Ini menuai protes dari salah satu ormas Islam, Hizbut Tahrir Indonesia.
Menurut HTI, Perpu tersebut akan membawa negara ini ke era rezim diktator dan juga represif.
Dalam pernyataan persnya Rabu malam, Hizbut Tahrir Indonesia menyatakan
Perpu ini dibuat sebagai jalan pintas pemerintah untuk membubarkan organisasi masyarakat.
Yang dianggap tidak sesuai dengan Pancasila.
Hal ini dapat dilihat pada hilangnya proses pengadilan dalam mekanisme pembubaran ormas.
Padahal sebelumnya, undang-undang mewajibkan pembubaran melalui jalur pengadilan.
Selain itu ada beberapa pasal dalam Perpu dianggap sebagai pasal karet.
Yang dimaknai sepihak untuk menindas pihak lain.
Untuk itu Hizbut Tahrir Indonesia akan menempuh jalur hukum.
Dengan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi pada Senin pekan depan. Kita tahu dianiaya itu akan dirubah, sudah dirubah malah. Ini jelas merupakan tindak sewenang-wenang yang dilakukan pemerintah dalam menghadapi Perpu. Oleh karena itu Hizbut Tahrir jelas menolak keras terbitnya Perpu ini, karena dengan Perpu ini memberikan ancaman bagi bukan hanya Hizbut Tahrir tapi seluruh ormas yang ada. Tatkala ormas itu dinilai oleh pemerintah, dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Seterusnya, maka dengan mudah pemerintah membubarkan.
Inilah yang akan mengakibatkan pemerintah justru akan menjadi rezim diktator.
Rezim yang bisa membuat keputusan sendiri, menindak sendiri tanpa ada pihak lain yang bisa menguji.
Apakah keputusan pemerintah itu benar atau salah.